Gigi putih dan bersih bagaikan mutiara. Ku sikat bersih-bersih.
Anak-anak kecil berseragam putih merah ini.
Tengah menunggu kedatangan seorang wanita.
Yang biasa mereka panggil.
Bunda Zahro atau Zahro Turian.
Adalah dokter gigi di Puskesmas Kecamatan Galang.
Setiap pekan, Zahrotur Riyad harus menyeberangi laut.
Mengunjungi pulau-pulau di wilayah selatan Kota Batam.
Memberikan penyuluhan mengenai kesehatan gigi kepada anak-anak.
Salah satunya adalah siswa SD Negeri 014 Galang.
Yang terletak di Pulau Air Raja.
Anak-anak masih hafal betul.
Nyanyian yang Dr. Zahro ajarkan.
Pada saat kunjungan bulan lalu.
Selain mengajari arti pentingnya menjaga kesehatan gigi.
Zahro dengan telaten memeriksa gigi anak-anak.
Ia juga memberikan layanan cabut gigi gratis.
Bagi anak-anak yang gigi susunya sudah tanggal.
Dan akan berganti dengan gigi tetap.
Pihak sekolah pun sering kali meminta bantuan Zahro.
Untuk memberikan konseling kepada anak-anak sekolah dasar.
Yang akan memasuki jenjang pendidikan selanjutnya.
hal ini tidak terlalu banyak
Terlepas dari kepedulian Zahro.
Terhadap kesehatan reproduksi.
Dan pendidikan seks remaja.
Di wilayah kerjanya.
Dokter Zahro, ini tentang penyuluhan ini.
Kenapa sebenarnya harus dilakukan?
Padahal kan mungkin tugas utama dokter di sini bukan itu sebenarnya.
Awalnya itu memang.
Pas pada tahun 2000.
Itu aku masuk dalam tim.
Pemeriksaan yang diminta sebuah SMA.
Di salah satu wilayah kerja ya.
Di Kecamatan Galang itu di Pulau Galang.
Kehamilan remaja di SMA itu gitu.
Kehamilan dengan memakai tes urin itu tadi.
Nah, dari hasil pemeriksaan itu ternyata.
Ditemukan 10 siswi.
Yang dalam keadaan hamil.
Dan itu kelas 3.
Dan itu sebulan sebelum UN gitu.
Setelah pemeriksaan itu.
Aku pulang dalam keadaan shock.
Bahwa aku merasa.
Aku hanya menjadi bagian dari.
Hanya menghakimi gitu.
Menjadi memvonis gitu aja gitu.
Aku berpikir bahwa.
Ada hal yang harus dilakukan.
Dengan tidak hanya.
Mereka telah berzina.
Atau mereka dihakimi.
Padahal berdasarkan hukum yang berlaku pun.
Ketika mereka melakukan kesalahan.
Itu adalah bagian dari kesalahan kita.
Dan itu bagian dari kesalahanku juga.
Kesalahanku sebagai tenaga medis.
Dan kesalahanku sebagai bagian dari masyarakat juga gitu.
Nah, itu hari Sabtu.
Aku menghadap kepada.
Dan aku bilang.
Dan semoga diizinkan.
Untuk setiap Sabtu.
Sejak tahun itu.
Datang ke sekolah-sekolah.
Untuk memulai program PKPR itu.
Dan memberikan penyuluhan serta.
Ke anak-anak remaja itu.
SMP dan SMA.
Ada 12 sekolah.
Yang menjadi tanggung jawab.
Di wilayah kerja Puskesmas Galang.
Dan 3 SMA.
Sejak kejadian itulah.
Zahro aktif berkeliling sendiri.
Kedelapan desa di Kecamatan Galang.
Dengan luas lebih dari 312 km persegi.
Selama 4 tahun Zahro memberikan penyuluhan.
Angka kehamilan remaja.
Masih sangat tinggi.
Namun dalam 2 tahun terakhir,
Hasilnya mulai dapat.
Data yang memang aku kumpulkan.
Tahun 2014 itu.
Dan 33 kehamilan.
Di bawah usia 18 tahun.
Kita bayangkan kondisi seperti itu ya.
Remaja di bawah usia 18 tahun.
Hamil dan melahirkan.
Kalau yang faha.
Yang paham bahwa.
Kehamilan di usia di bawah 18.
Dan persalinannya juga.
Itu adalah kehamilan dan persalinan.
Yang berisiko tinggi.
Nah,
Lalu di tahun
Menjadi 22 kehamilan.
Dan 22 persalinan.
Itu yang terlaporkan.
Dan maksudnya yang terdata gitu ya.
Dan di tahun 2016 kemarin.
Sampai bulan Desember.
Alhamdulillah 15 persalinan.
di bawah delapan belas
Dan juga 15 kehamilan.
Di bawah 18 itu tadi.
Aku sih tidak sampai memahat.
Sang target zero ya.
Karena kayaknya juga itu.
Waktu yang panjang.
Dan usaha lebih keras lagi kayaknya.
Dan tidak bisa sendiri.
Bekerja sama lintas sektoral.
Metode yang digunakan Zahro.
Dalam menyampaikan materi.
Kepada para remaja.
di sesuatu tempat
Disesuaikan dengan tingkat pendidikan.
Zahro selalu menempatkan dirinya.
Sebagai seorang teman.
Dan membuka kesempatan bagi para remaja.
Untuk menceritakan setiap masalah mereka.

Dokter gigi lulusan Universitas Airlangga ini.
Membuka wawasan para remaja.
Dan arti kehidupan.
Lewat film.
Dan tayangan-tayangan yang mendidik.
Sosok yang luar biasa.
Karena beliau peduli.
Sangat peduli dengan.
Generasi-generasi ke depan.
Remaja-remaja yang ada di Pulau Karas ini.
Beliau sangat peduli.
Contohnya salah satunya.
Karena beliau juga dokter.
Di bidang kesehatan.
Beliau mendatangi di pulau-pulau.
Di sekolah-sekolah SMA.
Di Pulau Galang.
Jadi beliau juga mendirikan.
Program konselor sebaya itu tadi.
Itu bentuk wujud.
Daripada kepedulian beliau.
Terhadap remaja-remaja di Pulau Karas.
Jadi beliau itu sangat luar biasa.
Kemudian menurut saya.
Itu adalah seorang wanita yang tangguh.
Selain memberikan penyuluhan.
Zahro membentuk tim konselor sebaya. Ya. Atau
Yang terdiri dari 20 anak terpilih.
Di setiap sekolah.
Para konselor sebaya ini.
Akan dilatih khusus.
Agar bisa mengerti permasalahan remaja.
Dan bagaimana cara mengatasinya?
Muda-mudi terpilih ini.
Menjadi contoh bagi teman-temannya.
Untuk menghindari bahaya narkoba.
Dan seks bebas.
Serta menjadi pelajar yang berprestasi.
Ya, selalu diberi arahan.
Ke mana bagusnya kita.
Dan kemampuan kita di mana.
Dia pun mengetahui.
Jadi jurusan kita.
Pun bisa diarahkan sama Bunda ini.
Jadi kita mendapat juga ilmu-ilmu yang bermanfaat lah. Kota.
Metropolitan Batam terdiri dari tiga pulau. Batam.
Menyurutkan niat Zahro untuk terus menunaikan tugasnya.
Pulau menjadi tanggung jawab Dr. Zahro dan rekan sejawatnya di Puskesmas Kecamatan Galang.
Diriku melihat bahwa dedikasi, apa namanya, dedikasi para pegawai di Puskesmas Galang ini sangat luar biasa gitu ya. Bisa jadi sebenarnya aku juga tidak ada apa-apanya. Karena setiap pegawai di Puskesmas Galang itu
Memegang program.

Ada juga yang satu orang sampai pegang 3 program karena kurangnya sumber daya manusia tadi.
Tapi itu memang dikerjakan dengan penuh dedikasi.
Nggak pakai hitung-hitungan dan sebagainya.
Nah, untuk membagi itu maka itu tadi.
Harapan besar pada puskesmas-puskesmas hinterland dan termasuk Pulau Galang.
Maksudnya Puskesmas Galang ini adalah ada anggaran yang besar untuk bisa melakukan program kerjanya gitu.
Yaitu turun ke pulau-pulau itu tadi.
Karena ketika anggaran kecil, maka kami turun ke pulau itu akan menjadi jarang.
Tapi ketika dianggarkan dengan anggaran yang besar.
Maka kami akan semakin sering untuk mendatangi masyarakat di pulau-pulau itu tadi.
Kepedulian Zahro terhadap warga pulau tak hanya berhenti pada masalah kesehatan gigi dan penyuluhan mengenai kesehatan remaja saja.
Lewat program Konselor Sebaya.
Zahro juga mulai mengirimkan.
Anak pulau untuk mengenyam pendidikan tinggi di pulau lain.
Sebenarnya gini, konsepku itu awalnya adalah bahwa konselor sebaya ini adalah salah satu cara untuk membuat mereka sadar.
Bahwa pendidikan itu penting bagi mereka gitu.
Bahwa belajar, sekolah itu adalah hal yang akan merubah.
Hidup dan nasib mereka gitu.
Di pulau-pulau ini kan mungkin Mas Angga juga tahu bahwa berkelindan berbagai masalah.
Kemiskinan, perjudian, seks bebas tadi, terus ketidakpedulian orang tua, angka putus sekolah yang tinggi.
Itu menjadi sebuah lingkaran setan gitu.
Dan itu hanya bisa diputus dengan pendidikan tadi.
Nah, sejak tahun 2010 aku menebar benih.
Menebar benih dengan di konselor sebaya itu.
Aku tidak bisa merangkul semuanya memang.
Karena keterbatasan semuanya, semua hal gitu ya.
Sehingga aku berharap dengan ada 20 anak di tiap sekolah.
Yang mereka dekat dengan aku.
Yang mereka mungkin setiap bulan bertemu dengan diriku.
Sharing, bercerita, dan sebagainya.
Mereka bisa SMS dan sebagainya.
Aku bisa mendampingi mereka dari jauh gitu ya.
Maka mereka akan mengadopsi beberapa pola pikir tentang bahwa meskipun mereka anak pulau.
Bahwa mereka harus bisa berubah.
Tidak hanya kemudian menjadi nelayan, menikah di usia 18 tahun, mengulang kehidupan orang tuanya.
Dan anaknya kemudian mengulang kehidupan mereka.
Bahwa mereka punya hak dan harus untuk bercita-cita.
Nah, seperti itu.
Nah, benih itu mulai tumbuh di tahun 2016 itu, Mas Angga.
Dari konselor sebaya itu mereka terpupuk cita-cita ingin kuliah.
Maka solusi lagi yang harus aku cari adalah mencari beasiswa.
Dan memang tahun kemarin baru bisa dapat dua.
Nah, jadi dari konselor sebaya itulah tumbuh anak-anak yang punya semangat untuk belajar itu tadi gitu.
Untuk hijrah itu tadi.
Salah seorang konselor sebaya yang telah merasakan manfaat dari program beasiswa tersebut adalah Rio Adi Saputra.
Sejak SMP, Rio menjadi konselor sebaya.
Kegiatan tersebut ia teruskan hingga di tingkat SMA.
Rio merupakan anak asli Pulau Air Raja yang bercita-cita menjadi seorang desainer grafis.
Zahro juga memilihkan jurusan yang sesuai dengan minat dan bakatnya.
Bunda ini orangnya baik, asik, terus mudah untuk kita saling menukar pikiran.
Terus memberi saran kita sebagai orang tua pengganti kita juga lah.
Bunda ini pokoknya orangnya emang asik dan baik.
Jadi selama proses itu selalu di.
Ya, selalu diberi arahan ke mana bagusnya kita dan kemampuan kita di mana dia pun mengetahui.
Jadi jurusan kita pun bisa diarahkan sama bunda ini.
Jadi kita mendapat juga ilmu-ilmu yang bermanfaat lah.
Kepedulian Zahro terhadap anak-anak pulau di lingkungan tempat ia berada tak sedikit pun membuatnya bosan.
Ia juga tak melupakan tugas utamanya sebagai seorang istri dan ibu bagi tiga buah hati.
Kalau boleh cerita sedikit dok, ini kan sudah cukup lama berarti dari 2010 ya dok ya.
Dari satu pulau ke pulau lain, apa nggak pernah ada rasa bosan, malas, atau mungkin keluarga yang protes itu seperti itu gimana, dok?
Kalau keluarga yang protes, suamiku sebenarnya tidak, bukan protes, tapi selalu begini.
Perhatikan keselamatan gitu, safety gitu, memakai pelampung kayak gitu-gitu, hal yang standar gitu ya, seperti itu.
Kalau anak-anak sangat memahami bahwa tujuan hidupnya bundanya seperti apa, mereka sudah paham gitu ya.
Jadi tidak ada masalah sebenarnya dengan keluarga mungkin.
Membagi waktu dengan anak-anak, terus terang setelah sampai dari tugas di pulau ini, biasanya diriku memang tidak ke mana-mana lagi.
Semua sampai keesokan harinya selalu bersama anak-anak karena memang tanggung jawab besar utama adalah anak-anakku gitu ya, yang jumlahnya 3 orang itu.
Impian atau mimpi dokter untuk pulau?
Untuk anak-anak pulau itu kuliah semua.
Zahro beberapa kali mendapatkan penghargaan.
Di antaranya adalah menjadi ikon gerakan revolusi mental Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan dan Kebudayaan tahun 2016.
Nominator UNESCO Prize for Girls and Women's Education 2016, Dokter Teladan Kepulauan Riau 2016, dan Dokter Teladan Tingkat Nasional tahun 2016.
Melalui ajang penghargaan inilah.
Zahro dapat bertemu dengan orang-orang hebat di seluruh Indonesia, bahkan dunia.
Ia kemudian menciptakan jejaring agar dapat membantu kehidupan anak-anak pulau.
Beberapa sering heran, maksudnya bertanya dari dokter gigi kok ngurusi beasiswa anak-anak gitu ya. Iya.
Yang pertama mungkin ini.
Apa namanya, dapat beasiswa itu salah satu link terbesarku itu terus terang Facebook.
Di antara banyak katanya Facebook itu banyak misalnya negatifnya atau apa.
Aku malah menemukan banyak link-link persaudaraan itu lewat Facebook begitu.
Jadi tahun lalu yang menjadi pemberi beasiswa.
Adalah sahabat sejak kuliah.
Dia kuliah di FKG Unpad, kemudian kami sama-sama dokter di gigi.
Kemudian beliau mendirikan yayasan pendidikan yang memberikan beasiswa bagi anak-anak yang kurang mampu.
Anak yatim gitu.
Dan waktu itu aku berhasil menghubungi dia untuk kemudian ini apa namanya?
Kemudian dia memberikan kesempatan untuk anak-anakku dari pulau ini.
Kemudian kuliah di Bandung.
Kemudian sekarang kuliah di Bandung 2 orang.
Selain membantu mencarikan beasiswa kepada anak pulau yang ingin kuliah.
Dr. Zahro juga aktif membantu siswa sekolah dasar dan sekolah menengah yang terancam putus sekolah karena alasan biaya.
Salah satu sekolah yang mendapatkan bantuan.
Adalah Madrasah Sanawiyah Darurrahman Sijantung.
Keluarga selalu menjadi energi utama Zahroturia dalam menjalankan segala aktivitasnya.
Menikah sejak masih menempuh pendidikan profesi kedokteran gigi di Universitas Airlangga.
Dr. Zahro dan suami.
Telah dikaruniai tiga anak.
Bukan hanya seorang pemimpin dalam rumah tangga.
Namun juga menjadi teman berbagi cerita dan cita-cita.
Halis bahkan mendorong Zahro untuk memajukan pendidikan anak-anak pulau.
Mungkin ya bahwa kita hidup pengennya nggak cuma buat kita gitu.
Maksudnya mungkin dulu mungkin dari awal.
Kita sudah ngobrolnya begitu gitu ya.
Bahwa ya kita emang perlu hidup dengan baik.
Dengan katakanlah secara umum sukses gitu ya.
Tapi apakah kesuksesan itu buat kita aja mungkin tidak gitu.
Kita tidak hanya mencari untuk kita, kalau bisa gitu kan.
Dan insya Allah kalau diusahakan ya bisa gitu kan.
Karena dalam keadaan apa pun ya sebenarnya juga bisa terus berbagi dengan apa yang kita punya gitu.
Nggak harus materi.
Tapi ya mungkin kemampuan juga bisa di ini ya.
Waktu juga gitu kan.
Karena ya mungkin banyak orang membutuhkan yang dari kita mungkin sederhana.
Tapi di luar sana itu cukup berharga gitu mungkin ya.
Seperti itulah prinsipnya mungkin.
Upaya Zahro mengubah sudut pandang anak-anak pulau.
Untuk tidak menyia-nyiakan masa muda mereka.
Dan fokus mengejar cita-cita.
Masih akan terus berlanjut.
Ia punya satu tujuan utama.
Impian atau mimpi dokter untuk Pulau?
Untuk anak-anak pulau itu kuliah semua, itu mimpiku.
Ya, kuliah semua.
Mereka bidan, apa namanya, dokter, pilot, itu maksudnya harapanku, doaku gitu.
Sehingga ya itu tadi.
Mereka bisa melihat hidup ini dengan lebih.
Apa namanya, lebih luas seperti itu.